Narapidana Lapas Perempuan Denpasar dirujuk ke instalasi gawat darurat Rumah Sakit Sanglah Denpasar pada Jumat pagi.
Para napi ini dilarikan ke rumah sakit karena mengalami keracunan setelah meminum cairan disinfektan dicampur dengan perisa minuman.
Akibat peristiwa ini, satu orang napi meninggal dunia dan dua orang lainnya harus menjalani cuci darah.
Sementara 16 lainnya masih menjalani perawatan intensif di ruang IGD.
Sebelumnya, sejumlah narapidana mengeluhkan sakit perut dan melapor di klinik lapas pada Kamis kemarin.
Setelah diperiksa, para narapidana ini mengaku meminum campuran disinfektan dan perisa minuman.
Pihak lapas masih melakukan penyelidikan untuk mengetahui motif para narapidana perempuan meminum oplosan disinfektan.
Sampai hari ini tanggal 11, ini sekitar jam 11-an ini sudah 19 pasien masuk ke instalasi gawat darurat.
Itu datang pertama kali, ada 4 orang yang datang.
Satu meninggal, dua cuci darah, dan satu lagi masih kita rawat di IGD.